Pasangan Capres-Cawapres Anies Muhaimin mendaftarkan gugatan hasil Pilpres ke Mahkamah Konstitusi.
Tim hukum Timnas Anies Muhaimin mendesak diadakannya pemilu ulang.
Tim hukum Timnas Anies Muhaimin merupakan pihak yang pertama mendaftarkan gugatan sengketa hasil pemilu.
Ketua Tim Hukum Timnas Amin Ari Yusuf Amir menyebutkan target dari pengajuan gugatan Pilpres adalah pemungutan suara ulang.
Tim hukum Amin mengklaim ada banyak ketidaknormalan dalam rangkaian pemilu termasuk pencalonan Wapres nomor urut 2 Gibran Rakabuming Raka.
Intinya adalah permasalahan pencalonan wakil presiden, calon wakil presiden di 02.
Dari awal proses tersebut bermasalah dan lanjutan masalahnya luar biasa.
Karena kebetulan calon wakil presiden ini adalah anak seorang presiden.
Sehingga membawa dampak yang begitu luar biasanya.
Jadi seandainya nanti ini diterima sebagai satu argumen yang kuat oleh Mahkamah Konstitusi.
Tentunya kami mengharapkan dilakukan pemungutan suara ulang tanpa diikutin oleh calon wakil presiden 002 yang saat ini.
Dan itu diganti calon wakilnya, silakan siapa saja diganti.
Mari kita bertarung dengan jujur. Sementara.
Capres Pemilu 2024 Anies Baswedan menyatakan gugatan ke MK diajukan karena ada banyak permasalahan dalam proses pemilu yang harus dikoreksi.
Menurut Anies, prosesnya bermasalah, maka hasilnya juga bermasalah.
Karena proses yang benar akan memberikan hasil yang benar pula.
Dan bila ada proses yang bermasalah, maka hasilnya bermasalah pula.
Jadi kita ingin menegaskan kepada semua.
Bahwa apa yang kita alami, kita saksikan, dan disaksikan oleh begitu banyak.
Media pun menyaksikan, publik pun menyaksikan.
Dari mulai aspek kebijakan, kebijakan nih, aturan sampai eksekusi ada banyak di situ problem.
Nah, kita ingin agar itu semua dikoreksi.
Supaya kejadian seperti ini tidak berulang lagi.